Pada 10 November 2020, Ketua Asosiasi Logistik Indonesia menyatakan pengusaha logistik mengalami kerugian mencapai 10 miliar rupiah akibat pembayaran klaim keterlambatan.
Hal ini akibat dampak ribuan simpatisan yang menyambut kedatangan pemimpin Front Pembela Islam Rizik Syihab.
November 2020, FPI menggelar Maulid Nabi di Petamburan, Jakarta Pusat, sekaligus acara akad nikah putri keempat Rizik Syihab.
Ribuan orang hadir dalam acara tersebut.
Rizieq Shihab serta FPI didenda 50 juta rupiah oleh Satpol PP Pemprov DKI Jakarta karena melanggar protokol kesehatan saat pada acara Maulid Nabi di Petamburan pada tanggal 14 November.
Tidak hanya itu, pada 16 November 2020, dua Kapolda dimutasi dari jabatannya, yaitu Irjen Pol Nana Sujana dan Irjen Pol Rudi Sufahriadi.
Karena dianggap tidak melaksanakan perintah penegakan protokol kesehatan.
pada acara di Petamburan dan Megamendung, Jawa Barat.
November 2020, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan diperiksa polisi untuk memberikan klarifikasi terkait adanya dugaan tindak pidana dalam penyelenggaraan acara keramaian di tengah COVID-19.
November 2020, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil diperiksa Bareskrim Polri untuk dimintai klarifikasi mengenai dugaan pelanggaran protokol kesehatan di kawasan Megamendung, Bogor, Jawa Barat.
November 2020, menurut laporan Kemenkes RI, akibat kerumunan acara Rizik Sihab, puluhan orang terpapar COVID-19.
Di antaranya dari data 19 November 2020 ditemukan 50 kasus positif di Tebet, 30 kasus positif di Petamburan, dan 15 kasus positif di Megamendung.
November 2020, Polda Metro Jaya melakukan rapid test massal di kawasan Petamburan dan Tebet.
Tidak hanya itu, polisi juga melakukan disinfektan di Petamburan, Jakarta Pusat.
November 2020, Kepala KUA Tanah Abang Sukana dicopot dari jabatannya dan dimutasi sebagai penghulu wilayah Jakarta Pusat.
Sukana dianggap mengabaikan ketentuan protokol kesehatan saat menjalankan tugas pencatatan pernikahan putri dari Rizik Syihab.
Muhammad Rifki, CNN Indonesia.